Sementara itu PT Angkasa Pura II juga telah mempersiapkan posko angkutan Lebaran di Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang, Banten.
Jumlah penumpang diperkirakan mencapai puncaknya pada tanggal 6 dan 7 Juli mendatang.
Dari luar, posko Lebaran ini nampak sederhana.
Berlokasi di pinggir area parkir Terminal 1B Bandara Soekarno-Hatta.
Tempat ini akan menjadi pusat komando dan koordinasi di area bandara.
Bisa dijelaskan Pak, ini ada banyak sekali monitor di belakang kita.
Pertama mungkin bisa dijelaskan monitor-monitor yang ada di belakang sebelah kiri saya ini.
Ini monitor-monitornya fungsinya untuk apa, Pak?
Baik, kalau ini monitor mengenai CCTV yang bisa melakukan pemantauan terhadap semua tempat-tempat yang strategis.
Yang ada di dalam gedung terminal, di luar gedung terminal maupun di perimeter terminal.
Kita mempunyai seluruhnya.
Lebih daripada 1.000 CCTV yang semuanya aktif memantau semua kegiatan.
Dan juga aktif untuk dipersiapkan untuk menghadapi angkutan Lebaran ini.
Selain 1.197 kamera pemantau yang terhubung dengan posko angkutan Lebaran ini,
Beragam monitor dengan fungsinya masing-masing juga sudah beroperasi.
Sebuah monitor yang terhubung secara real time dengan sistem Airnav Indonesia.
Akan mendata setiap pesawat yang berangkat dan tiba di Bandara Soekarno-Hatta setiap hari.
Terhubung secara online sehingga penumpang dan penjemput dapat melihat informasi penerbangan.
Sebelum memasuki area keberangkatan atau ketibaan.
Di posko yang buka selama 24 jam hingga tanggal 17 Juli nanti,
Tersedia juga sebuah sistem video conference yang dapat terhubung langsung ke kantor Kementerian Perhubungan.
Pihak kepolisian, bahkan kantor presiden.
Meski jumlah penumpang dan penerbangan sudah diprediksi akan mencapai puncaknya pada 6 dan 7 Juli.
Belum ada instruksi untuk meningkatkan jumlah keberangkatan pesawat dari angka standar 72 penerbangan setiap jamnya.
Satu-satunya instruksi yang diberikan oleh Kementerian Perhubungan adalah penerbangan 4 slot non-reguler di jam-jam sibuk.
Untuk mengakomodasi penerbangan emergensi, VVIP, dan kepresidenan.
Rama Aryadi, Jakarta.